Dahulu kala, hutan diperintah oleh Oaf dari hutan.
Dia tinggal di istana emas dan permata bawah tanah yang dalam.
Meskipun jarang, Oaf akan melangkah ke atas.
Dan setiap kali dia melakukannya, dia harus membawa kunci rumputnya untuk menemukan jalan kembali. Suatu malam, Tenanglah, bayi kecil, tidurlah dengan nyenyak. Hah, ibu berharap kita kaya. Lalu ibu akan menyelimutimu dengan beludru dan sutra. Ayahmu tidak perlu bekerja terlalu keras, dan dia akan tetap di rumah bersama kita. Kita akan pergi dengan kereta dan dilayani oleh pelayan. Kita
Dan minuman paling enak yang pernah ada.
Ibu berharap kita kaya.
Maukah kau berbaik hati untuk memberikan sedikit waktu bagi orang tua dingin di dekat perapian?
Tapi tentu saja, silahkan, masuklah.
Buatlah dirimu nyaman.
Aku akan mengambilkan minuman hangat untukmu.
Sepertinya musim dingin akan datang lebih cepat dari yang kita duga.
Ini, aku harap ini bisa menghangatkanmu.
Ayo, makanlah sup bersama kami. Aku dan suamiku pasti akan senang.
Sepertinya dia sebentar lagi akan tiba.
Will, sayang, kita mempunyai tamu. Duduklah bersamanya dan aku akan mengambilkan kopi.
Halo, Tuan. Senang bertemu denganmu.
Ya, terima kasih. Istrimu begitu baik padaku.
Kalian berdua pasti sangat lapar.
Sayang, aku telah membuat kentang panggang favoritmu dengan mentega dan keju.
Keju pasti lezat dan puding jeruk untuk.

lihatlah aras kudanya
ini bukan atas keju pasti lezat

enak sungguh ini tomat

Aku sudah begitu kenyang. Terima kasih, makanannya enak sekali.
Di mana kau akan tidur malam ini, Tuan?

Kurasa itu pasti di suatu teluk kecil di dalam hutan.

Tentu tidak, Tuan.
Will bisa menyiapkan tempat tidur di ruang tamu dekat perapian.
Terlalu dingin untuk menghabiskan malam di tempat terbuka.
Aku bersikeras.
Kau sangat baik.
Hanya jika itu menyenangkanmu, Tuan.
Rumah kami sederhana, tapi kami menyukainya.
Kalian orang-orang yang sangat baik.
Terima kasih, aku ingin tinggal.
Apakah kau mengatakan bahwa rumah kami sederhana?
Seolah olah kau meminta maaf untuk seorang raja yang harus tidur di pondok sederhana kami.
Alih-alih di istana megahnya.
Kau sungguh tidak mengenalinya?
Siapa? Orang asing ini? Apakah kita mengenalnya?
Istriku sayang, dia adalah Uf dari hutan.
Kau tidak melihat kunci rumput yang tergantung di sabuknya?
Apa? Uf ada di rumah kita sekarang?
Tepat di bawah ruangan ini.
Oh, makhluk yang sangat kuat itu ada di rumah kita.
Ini hampir terlalu berat untuk ditanggung, bahkan menakutkan.
Kita tidak perlu takut.
Aku mengikuti semua aturannya dan mengambil hanya sebanyak yang kita butuhkan dari hutan.
Aku tidak pernah menyakiti makhluk apa pun di hutan.
Omong-omong, dia meninggalkan hadiah bagi mereka yang rumahnya dia tinggali.
Kitty tidak bisa tidur sepanjang malam.
Pertama, karena dia takut ada Uf di rumah.
Dan kedua, dia tidak bisa menahan diri untuk bertanya-tanya hadiah apa yang akan Uf itu berikan.
Tamu kita telah pergi.
Dan lihat apa yang dia tinggalkan untuk kita.
Emas yang banyak sekali.
Jangan gunakan semuanya, Kitty.
Kita hanya mengambil sekitar 50 koin emas dan menyimpan sisanya untuk nanti.
Jadi, Kitty dan Will menyimpan 50 keping emas dan mengunci sisanya.
Mereka membeli perabotan baru untuk rumah.

Indah. Ya.
Tapi kita terlihat begitu polos dibandingkan dengan itu, bukan?
Kita harus membeli baju baru yang sesuai dengan rumah.
Jadi, Will dan Kitty mengeluarkan lebih banyak uang.
Dan membeli gaun dan sutra yang indah untuk mereka sendiri.

Kau terlihat seperti seorang ratu, sayangku.
Dan si kecil kita adalah pangeran.
oh will apakah semua ini sungguh terjadi
Apakah semua ini sungguh terjadi?
Semua impian kita menjadi kenyataan.

Aku ingin merayakannya.
Tolong buatkan aku kentang panggang favoritku.
Dengan mentega cair dan keju.
dengan mentega cair dan keju
Baiklah kalau begitu.
Apakah ratu pergi memasak?
Dan apakah raja?

Tidak ada yang bisa membuatnya di dunia sepertimu.
Gaunku akan rusak di dekat perapian, sayangku.
Dan kita tidak lagi miskin.
Orang kaya tidak memasak dan membersihkan.
Mereka memiliki pelayan untuk itu.
Jadi, Will dan Kitty mempekerjakan banyak pelayan.
Tentu saja Will berhenti bekerja.
Dan sepanjang hari dia dan Kitty akan duduk di rumah bermalas-malasan.
Bagaimana kalau kita pergi ke opera di kota?
Ya, kedengarannya bagus.
Tapi bagaimana kita pergi?
Aku tidak mau naik gerobak.
Bagaimana kalau kita beli kereta?
Nyonya, Richard menangis begitu keras.
Aku pikir dia ingin kau untuk menidurkannya.
Kau tidak lihat kalau kami ingin ke kota untuk urusan bisnis?
Untuk itulah kami membayarmu.
Will dan Kitty mengeluarkan lebih banyak uang.
Dan membeli kereta besar yang ditarik dengan enam kuda.
Sekarang semua orang di kota akan menganggap kita terhormat dan kaya.
Oh, kereta itu terlihat lebih megah dari rumah kita.
Kita membangun kabin ini bersama, sayang.
Bukan berarti kita tidak bisa membangunnya.
Mari kita bangun rumah baru di sini.
Jadi Will dan Kitty mengeluarkan lebih banyak uang.
Membeli beberapa tanah di dekatnya.
Dan membangun sebuah rumah besar.
Oh, mengapa dia menangis begitu keras?
Nyonya, dia ingin diayun untuk tidur.
Berikan dia padaku.
Anakku berhenti menangis saat dia memeluknya.
Ya, aku adalah ibunya.
Ya, untuk itulah kita membayarnya, kan?
Oh, oh, kepalaku sakit sekali.
Mengapa kau tidak memesan teh?
Aku sudah minum tiga cangkir.
Yang kubutuhkan adalah agar suara mengerikan itu berhenti.
Kenapa dia menangis lagi?
Dia takut dengan suara suara itu.
Dia sangat terganggu dengan semua suara konstruksi ini.
Jadi aku harus apa?
Memecat mereka setelah mereka kita bayar?
Makan siang sudah siap, Tuan.
Oh, tolong singkirkan saja.
Aku bahkan tidak tahan melihat makanan.
Dan ada apa denganmu?

aku sudah selesai makan
aku sudah selesai makan
Kau tidak pernah bicara padaku seperti itu sebelumnya.
Sekarang jangan mulai menangis.
Kepalaku sakit.
Suara itu, bayi menangis, kau menangis. Ah!
Jangan pergi tanpa meminta maaf.
Apa yang akan dipikirkan para pelayan?
Ya, aku harus apa?
Jangan berteriak, bayi itu baru saja tertidur.
Jangan menatapku begitu.
Tidak ada momen damai di rumah ini.
Tidak pernah begitu sengsara sebelumnya.
Dia bertanya-tanya ke mana perginya semua cinta dan tawa.
Tahu apa yang membuatku merasa lebih baik?
Sepasang anting berlian yang kulihat di kota tempo hari.
Apa kau akan berhenti berteriak?
Uang kita sudah hampir habis.
Mengapa kau membeli semua gaun dan anting dan kalung emas yang tidak berguna ini?
Apa? Apa hanya aku yang membeli barang?
Bagaimana dengan kancing emasmu?
Kereta besar dan setelan beludru.
Para pelayan, gorden, furnitur.
Makan di luar setiap malam, rumah besar.
Sekarang kau tidak punya uang untuk membayar kami atau untuk merawat anakmu.
Bisakah aku mengadopsinya?
Kau baik-baik saja?
Itu hanya sebuah mimpi.
Apa kau baik-baik saja, sayang?
Tamu kita ingin pergi. Kita harus membuatkan dia sarapan.
Will, aku butuh kayu bakar lagi. Apa kau bisa ambilkan dari toko?
Ingin memberimu hadiah.
Aku tidak ingin merusak kehidupan kami yang damai dan bahagia.
Ah, orang orang cenderung punya mimpi yang jelas ketika makhluk sepertiku datang di tengah tengah mereka.
Tidak, itu bukan hanya mimpi.
Itu adalah peringatan.
Ya, Will, kau tahu siapa aku.
Aku harus memberi kalian hadiah.
Pikirkan lagi, aku bisa memberikan semua ini.
Tidak, terima kasih, Tuan.
Jika kau harus menghadiahi kami, maka beri kami kuda yang kuat.
Hanya itu yang kami butuhkan.
Terima kasih banyak telah berkunjung.
Dan karena itu, Will dan Kitty hidup bahagia seperti biasanya dengan bayi kecil mereka yang belajar untuk bahagia, penuh kasih, dan perhatian seperti mereka.